Kita ke informasi lain, aparat Polda Jawa Barat membekuk seorang wanita yang diduga menjual gadis muda melalui kawin kontrak dengan pria asing.
Jaringan ini menggunakan modus menawarkan korban menjadi pekerja seni di Tiongkok.
TDD ditangkap bersama dengan dua warga Tiongkok karena menjual 12 perempuan untuk kawin kontrak dengan pria Tiongkok.
Penangkapan ini berawal dari laporan tiga korban yang melarikan diri dari sebuah apartemen di Jakarta.
Yang diduga menjadi tempat penampungan para korban sebelum dibawa ke Tiongkok.
Modus yang dilakukan oleh ketiga pelaku ini yakni mengajak calon korban dipekerjakan sebagai pekerja seni di Tiongkok.
Setelah tiba di negeri tirai bambu, para korban dipaksa menikah kontrak dengan pria setempat.
Untuk jasa kawin kontrak selama 3 bulan bersama dengan pria asing di Tiongkok, para korban mendapatkan upah 10 juta rupiah.
Para korban juga sempat dipindah tangankan ke pria lain sebelum masa kawin kontrak selama 3 bulan ini berakhir.
Dia bekerja sama dengan ini brokernya ini.
Setelah melihat ada perempuan ditawarin, kemudian ditembung ke orang tuanya.
Dikasih uang 10 juta.
Ini kwitansinya 10 juta diserahkan kepada orang tua.
Dengan dalih akan dijanjikan kerjaan yang layak di China.
Setelah sampai di sana, yang bersangkutan atau korban kita dikawin kontrak selama 3 bulan.
Janjinya 3 bulan.